Udah jadi pancake-nya. Sekarang aku cobain dulu ya, Mas ya. Silakan. Ini yang favorit ya.
Jadi buat yang lain nggak usah terlalu ngarep lah.
Truk yang tadi berhasil diangkat.
Tidak segera mengadukan kasus ini ke sistem hukum.
Gerakan anti pendudukan Israel di Palestina akan menjadi gerakan global.
Nah, dalam konteks pertemuan siang hari ini di makan siang di Istana Negara itu melebur menjadi.
Biar dikenal lah dengan membawa nama Indonesia.